Darta, apa kamu dan keluargamu ingin menjadi mangsaku?
Katakan pada semua orang yang tinggal di sini.
Suruh mereka semua pergi atau akan aku habisi.
Baik, Bah. Baik, saya janji.
Besok kita semua akan mengungsi. Astagfirullahaladzim. Bagus nih. Lindu Aji, aku angkat kamu sebagai utusan Mataram. Sampai
Sampaikan pesan ini kepada Kiai Lemahamba.
Kalau gitu, berangkatlah.
Aku disuruh menyerahkan Jeliteng.
Maaf, Ki. Saya tidak bisa mengatakannya.
Masa kamu tidak bisa mengatakannya?
Terlalu kamu, Ji.
Maaf, Ki. Ini tugas rahasia.
Ya sudah kalau begitu.
Aku pamit. Assalamualaikum.
Itu kan si Jeliteng.
Kuda tunggangan kesayangan Gusti Sultan.
Kenapa dia pakai plekatik?
Entah punya ilmu apa Katik itu.
Gusti Sultan sayang sekali sama dia.
siapa ini perempuan
Siapa ini perempuan?
Tergeletak di tengah jalan seperti ini.
Kapan kita pergi, Pak?
Kita harus lebih sayang nyawa daripada harta.
Betul, Pak. Harta masih bisa dicari.
Jangan dengarkan omongan Rasmi, Pak.
Mencari harta itu sulit.
Dari muda bapak dan ibu bekerja keras.
Masa iya ditinggal begitu saja?
Bukan ditinggalkan, yo.
Barang-barang yang berharga harus kita bawa.
Perhiasan, kerbau, kambing.
Lalu padi yang satu lumbung itu.
Mau dibawa pakai apa?
Sedangkan tanaman yang di sawah harus diairi.
Bone, kalau kita pergi, tanaman yang ada di sawah bisa mati semua.
Dan kalau kita maksa untuk pergi,
Ke rumah Kang Sastro yang ada di Karangmuncul itu.
Kerbau milik Kang Sastro sendiri itu udah banyak sekali.
Lantas, kerbau-kerbau milik kita mau taruh di mana?
Jadi bagaimana, Pak?
Ya sudah, kita di sini saja dulu.
Kita semua berdoa kepada Yang Maha Kuasa.
Semoga kita semua selalu dilindungi.
Dan tidak terjadi bencana apa-apa.

Suruh mereka semua pergi atau akan aku habisi.
Baik, Bah. Baik, saya janji.
Besok kita semua akan mengungsi.
Kamu dari mana?
Aku belum pernah mendengar nama dusun seperti itu.
Nyai nggak akan tahu.
Sekarang kamu mau ke mana?
Mau ke rumah saudara di Dusun Gampingan.
Aku seorang anak saudagar yang sering berkelana.
Tetapi aku belum pernah mendengar nama Dusun Gampingan.
Lebih kecil daripada dusun Miritan.
Nyai nggak akan tahu.
Seandainya tidak ada kamu, mungkin saya sudah mati.
Boleh saya manggil kamu Kakang?
Saya ke mana pun Kakang pergi. Saya akan.
Menjadi istri yang baik buat Kakang. Percayalah. Sarkali.
Hanya dia yang berbuat ulah sehingga penduduk takut.
Sekarang kamu tidak bisa lolos.